Penindakan kita juga lebih gencar dari tahun lalu.
Dengan pencapaian untuk hasil tembakau itu barang hasil tembakaunya itu mencapai 2,5 juta batang lebih.
Kemudian dengan nilai kurang lebih 3,8 miliar rupiah dengan potensi kerugian negara 2,5 miliar lebih.
Kemudian untuk minuman mengandung etil alkohol.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.